Komnas HAM menyatakan Ferdy Sambo menyalahgunakan kekuasaannya dalam pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.
Bahkan Ketua Komnas HAM menyampaikan Ferdy Sambo telah melampaui abuse of power.
Kami bahas lengkapnya malam hari ini bersama Reza Indragiri Amriel, ahli psikologi forensik.
Selamat malam, Mas Reza.
Baik, Mas Reza, apakah Anda sependapat dengan Komnas HAM yang menyatakan bahwa yang bersangkutan tersangka Ferdy Sambo itu sudah menggunakan melampaui bahkan abuse of power?
Sehingga ini memang tidak ada kekhawatiran dalam melakukan eksekusi sebagai otak pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua. Di dalam khazanah.
Atau penyimpangan perilaku personil polisi. Salah satunya adalah abuse of power atau penyalahgunaan kewenangan.
Tapi saya terus terang belum pernah mendengar ada istilah melampaui abuse of power.
Jadi saya sungguh-sungguh tidak paham sesungguhnya apa yang disampaikan oleh Komnas HAM dengan menggunakan diksi melampaui abuse of power.
Abuse of power sendiri merupakan salah satu bentuk penyimpangan yang sangat-sangat buruk.
Yang kalau dilakukan oleh personil polisi bisa berkonsekuensi pada jatuhnya hukuman yang berat.
Baik terhadap personil maupun terhadap institusinya.
Kalau dilakukan oleh si personil, maka sanksinya adalah bisa berupa sanksi etik ataupun pidana.
Sementara bagi institusi yang diketahui sedikit banyak turut berperan serta bagi terjadinya abuse of power tersebut.
Yang mengakibatkan lembaga kepolisian harus membayar ganti rugi atau kompensasi.
Tapi sekali lagi saya tidak mengenal istilah melampaui abuse of power.
Oke, tidak paham dengan apa yang dimaksud Komnas HAM melampaui abuse of power.
Tapi dari analisa Anda, apakah yang bersangkutan tersangka
Sambo memenuhi indikasi abuse of power.
Kalau saya simak berdasarkan pemberitaan di media, tentu saja ini harus didefinitifkan oleh pihak kepolisian.
Paling tidak ada sejumlah police defiance, sejumlah bentuk perilaku menyimpang yang dilakukan oleh tersangka FS.
Bagaimana yang bersangkutan kemudian memanfaatkan sub sub unit unit kerja yang ada di tubuh Polri untuk kemudian melakukan obstruction.
Kemudian abuse of power juga terlihat bagaimana kemudian yang bersangkutan memaksa anak buahnya sendiri.
Memaksa ajudannya untuk melakukan aksi kekerasan terhadap mendiang Brigadir Y.
Untuk police defiance lainnya adalah bagaimana yang bersangkutan, yaitu tersangka FS.
Paling tidak berdasarkan versi cerita dari Baradae.
Ternyata juga melakukan kekerasan langsung, yaitu menembak ke arah mendiang Brigadir Y.
Nah, itulah penanda terjadinya police defiance.
Berupa abuse of power dan juga police violence, kekerasan atau perilaku brutal yang dilakukan oleh personil polisi.
Yang dalam hal ini dilakukan atau mungkin dilakukan oleh FS.
Oke, apakah ini juga menjawab Mas Reza latar belakang faktor tersangka berani melakukan pembunuhan di rumah dinasnya sendiri?
Bukan di tempat lain yang mungkin jauh lebih sepi, jauh bahkan dari lingkungan pribadinya.
Bahkan sampai dengan menyeret banyak sekali puluhan anggota kepolisian.
Tadi seperti yang Mas Reza sampaikan. Ada dua.
seperti yang mas reza sampaikan
Mengapa?
Personil polisi secara umum jadi rentan untuk melakukan tindakan-tindakan menyimpang.
Pertama karena adanya keluasaan yang berlebihan.
Keleluasaan yang terlalu luas bagi personil untuk menerapkan diskresi.
Dan penjelasan yang kedua adalah karena personil polisi kadung terbiasa untuk melakukan penyimpangan yang kemudian tidak disusul dengan jatuhnya sanksi.
dan penjelasan yang kedua adalah karena personel polisi kadung terbiasa untuk melakukan penyimpangan yang kemudian tidak disusul dengan jasanya sanksi

Kemudian tersangka FS memilih TKP yaitu di rumahnya sendiri.
karena di rumah itulah dia bisa berasumsi tidak akan dikenai sanksi
karena disitulah kekuasaan dia berada dan kekuasaan yang sangat luas itu bisa saja kemudian dilakukan dengan memanfaatkan atau tepatnya menggunakan diskreti
Karena di situlah kekuasaan dia berada dan kekuasaan yang sangat luas itu bisa saja kemudian dilakukan dengan memanfaatkan atau tepatnya menyalahgunakan diskresi.
Sekali lagi, pemilihan TKP di rumah untuk melakukan aksi pembunuhan terhadap Brigadir Y merupakan sebuah aksi, sebuah pilihan lokasi yang tanda petik harus saya katakan ideal.
Oke, ideal dalam arti?
Tadi saya katakan, di situlah tempat yang paling sempurna.
Misalnya ya, dia bisa memastikan bahwa dia bisa menghilangkan CCTV.
Dia bisa mengeksploitasi sekian banyak orang untuk kemudian tidak menjadi saksi.
Kalaupun menjadi saksi adalah saksi yang meringankan.
kalaupun menjadi saksi adalah saksi yang tidak bisa dikendalikan

Kemudian di lokasi yang sepenuhnya dikuasai itulah sasaran atau korban tidak punya akses melarikan diri.
Dan juga di lokasi yang sama itulah tersangka FS bisa melakukan aksi membersihkan sekian banyak jejak-jejak kejahatan yang sudah dia lakukan.
Jadi sekali lagi hitung hitungan matematis, memang pemilihan lokasi di rumah itu sebagai tempat untuk menghabisi mendiang Brigadir.

Mas Reza, mengapa
lembaga, lingkungan lembaga institusi yang cenderung memiliki super power gitu ya.
Kekuatan yang sangat sangat besar mungkin seperti kepolisian.
Padahal kan kita tahu kepolisian, anggota kepolisian merupakan penegak aparat.
Hukum. Tidak bisa kita pungkiri.
padahal kan kita tahu kepolisian anggota kepolisian merupakan penegak aparat hukum

Kita di organisasi kepolisian acap kali.

Penandanya adalah bahwa setiap personil diasumsikan selalu siap setiap.
Saat 24 jam sehari, 7 hari seminggu untuk tanda petik membela kebenaran, untuk menegakkan hukum, untuk melindungi kaum yang lemah, dan seterusnya, dan seterusnya.
Pantang bagi personil polisi untuk berkata letih, mengaku capek, apalagi berkeluh kesah sakit, takut, dan segala macam perasaan-perasaan negatif lainnya.
Nah, pengkondisian semacam itu yang sekali lagi menumbuh semikan subkultur menyimpang yang diistilahkan sebagai John Wayne Syndrome.
Nah, tinggal lagi kemudian bagaimana segala keletihan, segala bentuk pengingkaran sifat-sifat yang manusiawi dari personil polisi pada akhirnya akan meledak.
Tidak lagi bisa ditoleransi, tidak lagi bisa ditahan, sehingga muncullah perilaku perilaku eksplosif termasuk misalnya perilaku penggunaan kekerasan yang berlebihan atau brutalitas.
Oke, orang orang dengan abuse of power artinya mereka punya pengaruh yang cukup besar di tempat ia berada, di lingkungan pekerjaan.
Baik itu institusi, lembaga, dan.
Sekarang kasusnya masih di.
Usut walaupun yang bersangkutan sudah ditetapkan sebagai tersangka, Anda masih merasa atau analisa Anda orang
Tiga hal. Pertama,
Dia disebut sebagai seorang.
Mantan pejabat tinggi.
Polri, yaitu selaku.
Kadif Propam. Dan kita bayangkan itu.
Adalah polisinya polisi.
Ini kiasan untuk menunjukkan betapa.
Powerfulnya, betapa kuatnya.
Betapa hebatnya posisi.
Sebagai Kadif Propam. Itu pertama.
Tersangka FS juga.
Merah Putih. Sebuah
Kasus yang sangat presisius yang bahkan.
Mungkin juga terkesan menakutkan.
Kemampuan untuk melakukan operasi operasi.
Yang tidak bisa dilakukan oleh Polri.
Secara umum, Satgasus Merah Putih.
Walaupun ini masih merupakan sinyalemen.
Yang masih harus diinvestigasi oleh kepolisian.
Tersangka FS juga disebut-sebut.
Merupakan tokoh sentral dalam konsorsium tiga.
Saya ingat pada ungkapan klasik.
Bahwa kekuasaan itu.
Kalau kemudian kita sepakati.
Kiasan atau peribahasa.
Semacam itu, maka bisa kita.
Bayangkan seseorang yaitu.
Tersangka FS yang pernah.
Menjabat sebagai Kadif Propam.
Sekaligus menjadi pimpinan.
Konsorsium 303.
Dan juga pimpinan Satgasus Merah Putih.
Tiga simpul kekuasaan.
Yang sangat hebat itu berada pada.
Dirinya, berada di dalam genggamannya. Tinggal menunggu waktu saja sampai kemudian terjadi penyalahgunaan kewenangan, penyalahgunaan kekuasaan atau abuse of power. Oke, apakah artinya masih
Sisa-sisa dari pengaruh karena ini kan tadi Mas Reza sampaikan.
Sosoknya sangat besar, tidak mungkin pengaruhnya langsung hilang sepenuhnya. Apakah masih ada sisa-sisa pengaruh yang nanti?
Bahwa di organisasi.
Kepolisian secara umum juga.
Rentan tumbuh 10.
Struktur menyimpang yang diistilahkan sebagai.
Kode senyap atau code of silence.
Berupa kode senyap ini terindikasi.
Dari kecenderungan para personil.
Untuk menutup-nutupi kesalahan yang dilakukan.
Oleh sejawat mereka.
Kode senyap ini pernah tampak ketika.
Yang kita syukuri berhasil.
Untuk dibongkar oleh.
Mabes Polri. Itu pertama. Jadi terkait dengan
Kode senyap. Yang kedua,
Penelitian juga yang menyimpulkan.
Bahwa keberadaan grup.
Atau klik atau saya.
Mengistilahkannya sebagai sub sub mabes.
Di dalam Mabes ternyata betul-betul eksis.
Nah, sekarang kita bayangkan.
Bahwa kode senyap.
Yang dilakukan dengan cara menutup-nutupi.
Kejahatan yang dilakukan oleh tersangka FS.
Sekian banyak klik, sekian banyak.
Kelompok yang berhasil dikonsolidasi oleh.
Tersangka FS. Kalau memang.
Analisis ini dianggap masuk akal.
Maka pantas bagi kita untuk
Tetap khawatir, sembari terus berharap.
Positif kepada Mabes Polri.
Bahwa jaringan-jaringan tersangka FF.
Akan bisa dibongkar keseluruhannya.
Indikatornya sederhana, tanda petik.
Keberhasilan Mabes Polri.
Dalam hal ini Itsus.
Segala jaringan yang tersangkut dengan.
Tersangka FS ada dua.
Pertama, seberapa jauh
Sidang komisi etik itu akan menjangkau.
Personel-personel lainnya. Dan yang kedua,
Seberapa jauh kemudian setelah.
Dilakukan sidang komisi etik berlanjut.
Pula dengan sidang pidana.
Kalau dua bentuk persidangan tersebut.
Maka pantas bagi kita untuk menyimpulkan.
Sembari memberikan tekanan positif kepada
Mabes Polri bahwa jaringan.
FS mudah-mudahan sudah dibongkar.
Dan sudah ditindak secara keseluruhan.
Oke, apakah Anda optimistis bahwa
Ini semuanya akan berhasil.
Dibongkar dengan keberanian.
Polri untuk membongkar ini semua karena.
Menyangkut sub-sub kalau tadi analisis.
Anda bisa itu terbukti sub sub.
Itu kan ada di dalam.
Tubuh Polri itu sendiri?
Sejak bulan Juli.
Saya pribadi menetapkan.
Ada empat tolok ukur keberhasilan.
Kinerja Polri dalam mengungkap.
Kasus pembunuhan Brigadir Y.
Empat tolok ukur keberhasilan tersebut.
Menyeluruh dan transparan.
Dengan empat tolok ukur keberhasilan.
Tersebut saya coba ikuti dari hari.
Ke hari tentang bagaimana perkembangan.
Penanganan dua kasus ini. Penilaian.
Lapor yang saya berikan kepada Polri.
Adalah rapor berwarna biru. Artinya,
Sejauh ini kerja Polri.
Telah memenuhi ekspektasi saya.
Memang tidak bisa saya pungkiri.
Ada satu catatan kaki ketika.
Sudah menggunakan lie detector.
Bagi saya ini merupakan.
Satu hal yang perlu dikoreksi.
Tapi sekali lagi, secara umum saya menilai.
Bahwa polisi dalam hal ini Mabes Polri.
Sudah bekerja pada rel yang sebenarnya.
Terakhir, Mas Reza, terkait dengan
Yakin bahwa sebenarnya.
Bisa bersih dari
Sulit, karena sampai hari ini pun.
Seluruh organisasi kepolisian.
Tetap saja menempatkan.
Abuse of power sebagai salah satu.
Menyimpang polisi yang terjadi.
Di berbagai macam institusi kepolisian.
Di berbagai macam negara. Jadi saya pikir.
Utopis kalau kita membayangkan bahwa.
Organisasi kepolisian termasuk.
Harapan yang realistis bukanlah pada
Harapan yang realistis adalah bagaimana agar.
Secara maksimal menindak.
Yang dimaksud dengan realistis.
Itu berhasil dibuktikan oleh.
Polri, kita akan lihat ke depannya seperti apa.
Terima kasih Mas Reza Indragiri.
Bagaimana kelanjutan sidang Komisi.
Etik dan ada atau tidaknya.
Persidangan pidana. Oke, nanti kita
Akan buka diskusi lagi ya ketika kita apa.
Bagaimana kelanjutan dari.
Kasus ini ke depannya. Terima kasih, Mas Reza.
Indragiri Amriel sudah bergabung dengan CNN.
Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam.